Makasih ya, Ki.
Seragam dari kamu ini bagus-bagus banget loh.
Ya bisa dibilang ini yang paling bagus di lemari aku.
Aku kan udah niat nyeritain semuanya ke Amira.
Aku mau nunjukin kalau.
Anggap aja aku nggak pernah nanya apa-apa sama kamu.
Eh, kamu dengerin dulu.
Buat apa kalian bertengkar urusan itu?
Kalian itu bersaudara.
Seharusnya saling mengasihi.
Sekarang kalian berdua masuk ke kamar kalian masing-masing.
Dan renungkan semua perbuatan kalian itu.
Papa selalu pilih kasih.
Kamu mau Papa hukum kamu lebih berat lagi ya?
Zaira ke kamar dulu ya, Pak.
Makanan sudah siap.
Saya lapar sekali.
Ya.

Selalu begini.
Seperti tidak terjadi sesuatu. Harga
jadi ini disenj gru tenestida lady jeleng
beliau sekarang bandera
Diam saja kamu.
Kamu gak usah urus harga diri saya sekarang.
Mengganggu, tahu nggak?
Kenapa laki-laki itu masih saja mengganggu ketenangan keluarga saya?
Papa mau langsung membawa mama kamu ke bandara ya.
Lebih cepat lebih baik.
Kan Papa juga harus urus-urus semuanya.
Aku nggak usah ikut.
Ya, Papa bisa urus semua sendiri.
Kamu di sini aja.
Aku doain mama dari sini aja ya, Ma.
Aku nggak usah ikut.
Aku yakin semua baik-baik aja kok, Ma.
Aku akan jadi anak yang baik.
Yang buat mama bangga.
Dan gak akan pernah ngebantah Mama lagi.
Mama harus tahu, Ma.
Kita berangkat sekarang.
Rasanya aneh banget rumah tanpa mama. Kalau udah begini, baru berasa sepinya. Kenapa aku
Baru nyadar sekarang ya. Walaupun aku sering ribut sama mama, tapi aku kan dari dulu berdua sama mama.
Dan aku cuma punya mama. Mama siapa sih yang dari tadi bawa mama kamu itu? Dia kayaknya nggak adil kalau Amira harus
Aku juga gak mau nanti Amira menyesali semuanya dan harus kehilangan saat-saat bersama ayahnya.
Besok aku harus kasih tahu semuanya ke Amira.
Amira. Amira, Amira. Stop ah. Kenapa sih? Kamu ngapain sih cuci mobil?
Lo apaan sih, Rizky? Emang kenapa?
Aku suka kamu, Amira. Masa aku biarin cewek yang aku suka nyuci mobil? Tapi nggak mungkin.
Kan aku ngomong gitu sama kamu. Karena kalau kamu cuci mobil, kamu keringetan, kamu bau.
Aku kira karena kamu kasihan sama aku. Ternyata nggak mau kebauan. Tenang aja, aku wangi kok.
Yang nyuruh pakai baju ini siapa? Aku bilang kan jangan pakai lagi.
Kok masih mau dipakai sih? Jelek tau nggak?
Tapi baju dari kamu itu kan cuma satu dan sekarang lagi dicuci.
Oh, nggak ada. Bilang dong.
Nih, seragam-seragam yang udah aku beliin buat kamu.
Ambil. Lain kali jangan dipakai lagi tuh ya.
Makasih ya, Ki. Seragam dari kamu ini bagus-bagus banget loh.
Ya bisa dibilang ini yang paling bagus di lemari aku.
Oh iya, aku kan udah niat nyeritain semuanya ke Amira.
Amira, aku mau ngomongin tentang papa aku nih. Aku mau nunjukin kalau
Anggap aja aku gak pernah nanya apa-apa sama kamu.
Eh, kamu dengerin dulu.
Rizky, jadwal kamu hari ini padat banget kan?
Mendingan sekarang kita berangkatnya daripada kesorean.
Aku ganti seragam baru dulu ya.
Giliran aku mau kasih tahu, dia malah ngindar.
Kapan ya aku punya kesempatan nunjukin baju ini ke Amira?
Mas, kue Mas bisa dibawa ke kampus loh, Mas.
Masih hangat, Mbak, kue, Mbak.
500 perak.
Ibu gak apa-apa, Bu.
Arman, dompet saya dicopet, Arman. Itu orangnya, Arman. Woi!
Arman, dompet saya dicopet, Arman.

Aku.
Arman, terima kasih banyak ya Arman ya.
Ngapain sih kamu membahayakan diri kamu sendiri?
Kamu gak luka kan?
Enggak, Bu, aku juga tadi nggak kepikiran, Bu.
Ya, di pikiran aku cuman.
Yang penting dompet ini harus balik, Bu.
Apalagi ibu kan ibunya Amira.
Ternyata Arman itu baik sekali.
Kasihan sebenarnya si Arman.
Dia pasti ingin tahu sekali siapa ayahnya.
Aku sudah janji sama Mas Wisnu.
Untuk tidak ngebocorin.
Terima kasih banyak ya, Arman ya.
Saya coba berdiri lagi ya.
Enggak, Bu, Bu, Bu.
Jangan, jangan, Bu. Ibu di sini dulu ya, Bu.
sampai jumpa lagi